Tim dari FIFA kembali melakukan inspeksi ke Stadion Gelora Bung Tomo atau GBT dan sejumlah fasilitas pendukung lainnya untuk Piala Dunia U17.
Selain GBT, tim dari FIFA didampingi PSSI juga mengecek kesiapan lapangan lain untuk sarana latihan.
Sama seperti inspeksi sebelumnya pada Maret lalu, tim dari FIFA juga melakukan uji pada field of play atau rumput lapangan GBT.
Tim inspeksi menguji tingkat ketebalan, tinggi pantulan, dan luncuran bola.
Selain itu, sistem drainase dan standar perawatan pun dicek.
Tribun penonton dan fasilitas lainnya juga tak luput dari pemeriksaan, terutama faktor kenyamanan dan keselamatan.
Bukan hanya GBT, tim dari FIFA juga memeriksa lapangan latihan, baik yang ada di komplek GBT maupun lapangan TOR.
Kepala Diaspora Surabaya atau Dispora Surabaya, Wiwik Widayati memastikan semua lapangan ini dirawat dengan standar FIFA sehingga kondisinya sangat layak.
Ia mengklaim seluruh rekomendasi.
Dari FIFA sudah dilakukan sejak Maret lalu.
Menyelesaikan apa yang mereka mintakan. Catatan itu seperti apa, Bu? Ya nggak ada catatan ya, waktu itu kan juga sama ya, catatan itu kan cuma hanya mereview saja ya, seperti itu. Yang itu sudah terlaksana, clear.